Kalian tidak perlu menyerang bergantian.
Aku bisa menghadapi kalian berdua.
Apa yang kalian lakukan?
Kenapa sesama saudara kalian malah bertengkar?
Walaupun kau murid kesayanganku.
Aku benar-benar tidak mengerti jalan pikiran.
Aku harus mencari alasan yang tepat.
Kenapa aku mencegah Wistapati membunuh tawanan itu?
Apa yang telah membuatmu berubah seperti ini?
Bagaimanapun, aku harus tetap mengaku sebagai Abikara.
Aku harus sebisa mungkin menghindari perselisihan.
Aku tidak bermaksud untuk membantah Raka Wistapati.
Aku hanya ingin tahu.
Atas maksud apa murid dari perguruan Mawar Bodas?
Menyusup ke istana ini.
Kalau bukan mengambil kitab Raja Maya?
Milik perguruan mereka.
Kitab perguruan mereka.
Kau jangan pura-pura bodoh.
Kau sendiri yang mengambil secara paksa kitab itu.
2 tahun yang lalu.
Abikara sendiri yang mengambil kitab itu.
Tentu saja aku ingat.
Aku sendiri mencurinya.
Tapi sampai hari ini.
Aku belum menguasai kitab itu.
Karena itu, aku tidak ingin.
Kalau murid dari perguruan Mawar Bodas.
Dibunuh karena dia bisa kita gunakan.
Untuk memaksa pimpinan Mawar Bodas.
Menjelaskan kunci rahasia dari kitab ini. Nimas, seperti
Bahaya.
Muridku paling cerdas. Aku tahu kau pasti punya alasan untuk.
Dari dulu kau selalu terburu-buru.
Raka, percayalah padaku.
Kita hanya salah faham.
Mohon maaf Raden. Ada apa?
Sekelompok pendekar tiba di perbatasan kota raja.
Hendak menyerbu istana dan sedang menuju kemari, Raden.
Sudahlah, hentikan perselisihan kalian.
Mari kita sambut musuh yang sudah di depan mata.
Aku
Kau
jika tidak sedikit sakit akan menjadi udara
kau partner cuma untuk mereka banyak kalie sebuah rile
Apa? Jadi mereka adalah orang-orang perguruan Mawar Bodas.
Kalau begitu, aku harus mencegah pertarungan ini.
Karena mereka berasal dari golongan putih.
Hei, serahkan uang kalian.
Aku tidak punya uang lagi, Paman.
Aku tidak percaya.
kamu pasti berhasil
kamu pasti berhasil
Pasti berbohong.
Aku tidak berbohong, Paman.
Ini lihat, aku tidak punya uang lagi.
Paman, kalau minta uang jangan dibentak-bentak.
Kalau aku bilang tidak punya, paman harus percaya.
Aku tidak punya, Paman.
Hei bocah kecil, berani sekali kau nasihatin kami.
Paman, tidak boleh memaksa.
Tadinya aku pikir siap.
Hanyalah kumpulan mawar bodas.
Aku tidak perlu takut.
Kau masih saja bermulut besar, Wistapati.
Apa kau tidak ingat dengan kekalahanmu?
Kemarin kau boleh mengalahkan.
Tapi untuk sekarang,
Jangan harap kau bisa menang.
Kita serang dia.
Apa pun yang Raden perintah.
Hamba akan laksanakan.
Sebaiknya kita tidak.
Jangan bilang kalau kau mau melarangku untuk melawannya.
Aku harus menyusul mereka dan mencegah pertarungan.
Berhenti kau, Narawangsa.
Mereka berdua dapat menyusulku.
Kau tidak akan bisa kabur lagi, Narawangsa.
Tentu saja tidak.
Sebelum aku menghabisi kalian berdua.
Kalian tidak perlu menyerang bergantian. Aku bisa menghadapi kalian berdua.
Mari kita selesaikan masalah ini.
Dengan bicara baik baik.
Kau telah membunuh kakek guruku.
Kau telah mencuri.
Kita perguruan kami.
Lantas kita bicara baik-baik.
Apa yang dilakukan oleh Abikara?
Aku harus menyelesaikan semua ini.
Bagaimana aku dapat menjelaskan semuanya?
Tapi aku tidak punya pilihan lain.
Karena hanya dengan menyelesaikan masalah ini.
Aku bisa kembali ke Pajajaran.
Aku akan bicara baik-baik denganmu.
Setelah kepalamu terpenggal.